Dua ledakan terjadi di lokasi penangkapan terduga teroris Husain alias Abu Hamzah di Sibolga, Sumatera Utara.
Ledakan ini membuat warga sekitar di Jalan Cendrawasih berlarian menyelamatkan diri.
Sebelumnya, bom juga meledak pada Selasa sore saat polisi akan menangkap Abu Hamzah.
Inilah kepanikan warga saat terjadi ledakan pada hari Rabu pukul 2 dini hari waktu Indonesia Barat.
Asap putih terlihat membumbung dan aroma misu tercium di lokasi kejadian.
Ledakan bom ini terjadi bukan di rumah terduga teroris.
Melainkan sekitar dua rumah dari rumah terduga teroris.
Sebelumnya, pada Selasa sore, sebuah bom meledak di kawasan Kecamatan Sibolga, Sambas, Sumatera Utara.
Seorang warga mengatakan melihat beberapa orang tak dikenal masuk ke Gang Sekuntum di Kecamatan Sibolga Sambas, Kota Sibolga.
Mereka diduga akan melakukan sebuah kegiatan.
Warga sekitar yang merasa curiga melapor ke pihak kepolisian.
Menanggapi laporan warga, polisi tiba di lokasi sekitar pukul 15.
Waktu Indonesia Barat, sesaat kemudian terdengar ledakan.
Dilansir detik.com, Kadiv Humas Polri Irjen Muhammad Iqbal mengonfirmasi ledakan berasal dari bom.
Ledakan terjadi saat polisi hendak menangkap terduga teroris Hussein alias Abu Hamzah.
Akibatnya, ledakan tersebut melukai seorang polisi dan seorang warga.
Abu Hamzah yang berhasil ditangkap anggota Densus 88 adalah anggota jaringan RIN alias.

kepala polisi menangkap putra suhada yang ditangkap di lampung
kepala polisi menangkap putra suhada yang ditangkap di lampung
Tito Karnavian menyebut Abu Hamzah adalah bagian dari jaringan yang berafiliasi dengan ISIS.
Kelompok mana ini? Kelompok yang berafiliasi kepada mendukung ISIS.
Jadi kena paham-paham ISIS.
Sebenarnya kelompok ini sudah kita jejaki.
Sudah dijejaki oleh tim Densus ya.
Makanya penangkapan dilakukan duluan di Lampung.
Mereka tidak ada hubungannya dengan pemilu.
Untuk sementara, warga yang tinggal di radius 50 meter dari lokasi kejadian belum diperbolehkan pulang ke rumah.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, kita
Sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan jurnalis Trans.
Media Abdi Somad di lokasi ledakan atau tepatnya di Sibolga, Sumatera Utara. Selamat siang, Abdi. Abdi, bisa Anda sampaikan sejauh ini sejauh apa perkembangan di lokasi kejadian? Tadi kita sudah pindah ke lokasi ke Jalan Kutilang, Mas Ferdian. Di sana dilakukan penyisiran di salah satu rumah warga yang diduga ada hubungan dengan kejadian yang ada di Jalan Cendrawasih ini.
Setelah dilakukan penyisiran, setelah kembali netral kembali, kembali bersih, warga baru diperkenankan kembali ke rumahnya masing-masing.
Oke, pada saat penyisiran ini apa saja yang ditemukan polisi di tempat Jalan Kutilang tadi?
Ketika kita berada di lokasi, ya.
Pihak Gegana memasuki lokasi dengan memasukkan sebuah robot ke dalam rumah warga.
Setelah itu tidak berapa lama pihak Gegana masuk ke dalam dengan pakaian lengkap untuk dengan pakaian lengkap.
Terus setelah itu mereka keluar.
Berapa lama mereka melakukan diskusi.
Setelah diskusi tidak lama terjadi ledakan sebanyak 3 kali.
Kita tidak tahu ledakan itu berasal dari rumah itu.
Atau dari pihak Gegana sendiri.
Oke, sejauh ini apakah sudah ada keterangan siapa penghuni di rumah yang berada di Jalan Kutilang itu?
Dan apa hubungannya dengan rumah yang dihuni oleh Abu Hamzah selama ini?
Penghuni yang di Jalan Kutilang.
Penghuni yang di Jalan Kutilang itu hubungannya, kata informasi dari masyarakat.
Itu ada hubungan antara cuma orang tuanya.
Rumah orang tua pelaku.
Semua orang tua pelaku.
Orang ini ada beberapa kakak beradik.
Dan orang tua mereka sudah meninggal keduanya.
Dia tinggal di adik-adiknya tinggal di Jalan Kutang.
Dan menurut keterangan warga, seperti apa perilaku sehari-hari dari warga yang tinggal di rumah atau kerabat dari Abu Hamzah yang tinggal di Jalan Kutilang ini?
Seperti kita ketahui tadi, warga mengatakan.
oke dan menurut keterangan warga seperti apa perilaku sehari hari dari warga yang tinggal di rumah atau kerabat dari abu hamzah yang tinggal di jalan kutilang ini
Mereka agak kurang pergaulan di lokasi karena agak berbeda dari yang lainnya, karena agak berbeda dari masyarakat lainnya.
Bahkan di sekelilingnya bahkan tidak sapaan atau tidak berteguran. Begitu.
Dan saat ini penjagaan masih cukup ketat di Jalan Kutilang maupun di Jalan Cendrawasih, Abdi.
Di Tugu Silang sudah diperbolehkan masyarakat masuk, sementara di Jalan Cendrawasih atau Ki Haji Ahmad Dahlan itu masih dilakukan pengamanan yang ketat. Begitu Ferdian.
Apakah memang ada dugaan bahwa di Jalan Cendrawasih ini diduga masih tersimpan bahan-bahan peledak begitu?
Belum bisa dipastikan, Rian, karena mungkin karena diduga adanya satu korban yang meninggal di lokasi.
Itu dinyatakan di papan pengumuman Polres Kota Sibolga.
Makanya dilakukan pengamanan untuk melakukan identifikasi.
Bisa dipastikan apakah yang meninggal di rumah Jalan Cendrawasih ini adalah istri dan juga anak dari Abu Hamzah?
Dari informasi warga sekitar itu menyatakan memang itu adalah istri dari, diduga istri pelaku.
Baik, terima kasih.
Somad sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.